Mendekati 1 April ya implementasinya.
Sebagai konsumen, saya, Anda, kita semua pasti pernah bertanya.
Bagaimana sebenarnya proses penetapan tarif transportasi online?
Yang kadang-kadang suka bikin penasaran ya.
Kadang bisa murah banget, kadang bisa mahal banget.
Saya penasaran, kita semua penasaran.
Kami hadirkan ulasannya untuk Anda. Kisruh kembali terjadi di industri transportasi. Kali ini tarif yang menjadi persoalan. Tarif transportasi online roda 4 dianggap menjadi hambatan.
Dan batas bawah tarif transportasi online di Indonesia. Dimulai dari pengemudi, mereka mengaku tidak tahu.
Bagaimana mekanisme penetapan tarif dari perusahaan tempat mereka bekerja.
Hanya sebuah notifikasi bahwa harga sedang turun atau naik.
Hingga promosi yang sedang diberlakukan.
Kalau perhitungan kita nggak pernah dapat perhitungan detail ya.
Kita hanya diberikan info melalui blast notification dari aplikasi pengemudi kita.
Bahwa tarif kalau mengalami penurunan tarif mulai per tanggal sekian mengalami penurunan.
Dan kita pun nggak pernah diberikan kesempatan untuk berargumen.
Walaupun posisi kita disebutnya sebetulnya mitra gitu.
Cuman sampai saat ini pun aplikasi tidak pernah melibatkan kita.
Dalam penentuan.
Tarif, promo, dan sebagainya.
Jadi informasi ini cuma sifatnya satu arah sebetulnya.
Tapi buat Masnya sendiri menguntungkan nggak?
Waktu awal saya bergabung dengan Grab.
Itu sebetulnya cukup menguntungkan.
Dengan tarif yang lumayan manusiawi lah sekarang ya.
Tapi kalau untuk sekarang.
Persaingan tarif antar aplikasi itu semakin demikian hebatnya.
Sampai-sampai kita ada berapa banyak anggota kami juga.
Dari komunitas kita yang terpaksa gitu harus bekerja lebih lama.
Yang tadinya mungkin dia berangkat pagi pulang sore.
Ya, bisa dibilang kondisi kami sebagai mitra pengemudi.
Udah jauh dari kata manusiawi gitu.
Dari sisi pemerintah sebagai regulator pun tidak pernah menanyakan langsung seperti apa.
Proses penetapan tarif transportasi selama ini.
Tiga pelaku usaha transportasi online juga tidak mau bersuara banyak.
Ketika dipanggil otoritas.
Itu nggak usah mereka buka, kita tahu kok.
Murahnya itu ada kewajaran.
Menurut pakar kebijakan publik Universitas Indonesia,
Penetapan tarif transportasi online berdasarkan psikologi konsumen saja.
Bukan berdasarkan biaya dasar.
Yang dikeluarkan dalam satu kali perjalanan.
Oke, sebenarnya kalau melihat tarif yang sekarang.
Tidak ada hitungan.
Jadi gini, mereka lebih tarif psikologis ini.
Jadi bukan tarif cost base.
Jadi kalau kita mengerti hitungannya.
Pasti dengan segera kita bilang ini nggak ada dasarnya.
Nggak ada dasar operasionalnya.
Artinya harga yang memang untuk menarik orang.
Salah satu pemain transportasi online roda 4 adalah Uber.
Formulasi penghitungan tarif mereka adalah jarak tempuh per kilometer.
Dikalikan Rp2.000, ditambah dengan Rp300.
Dikalikan lama waktu tempuh perjalanan.
Tarif Uber kan dia perhitungannya kilometer sama waktu itu jadi satu.
Jadi jarak berapa, contoh nih 2.000 per kilometer.
Misalkan dia jaraknya 10 kilo.
Kali 10 kilo, 300 rupiah kali menit.
Dalam 10 kilo itu mereka misalnya jaraknya 40 menit.
Apa pun formulasi tarif yang diterapkan transportasi online.
Masyarakat sebagai konsumen tidak boleh dirugikan.
Apalagi jika nanti sudah menerapkan tarif.
Batas atas dan batas bawah.
Warga berhak mendapatkan dan memilih moda transportasi yang murah.
Mudah dan cepat diakses. Desi Aritonang.